Wakil-wakil dari kementerian lembaga yang lain, teman-teman dari donors yang sudah bantu 4 miliar dolar untuk transformasi ini dari World Bank, AIIB, ISDB.
Serta yang saya cintai seluruh insan kesehatan dari 514 kabupaten kota dan 38 provinsi yang hadir.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua.
Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Bapak Presiden sudah kasih perintah ke semua menteri untuk menggapai harus jadi negara maju lah di 2045.
Aku mencoba menerjemahkan tugas Bapak Presiden, negara maju itu definisi World Bank-nya jelas.
Pendapatan per kapitanya GNI-nya mesti 13.000. Indonesia sekarang 4.800. Jadi mesti naik 2,5 kali itu.
Atau kalau dolarnya susah, kita terjemahin rupiah.
Harus pendapatan rata-rata rakyat Indonesia 15 juta sebulan. Sekarang masih 5 jutaan.
Nah, kenapa saya mencoba ini di depan Bapak Presiden bilang, Pak, supaya pendapatan rata-rata naik 15 juta.
Dari 5 juta, sumber daya mesti bagus, hilirisasi. Yang penting Pak, orangnya mesti sehat dan pinter.
Kalau nggak sehat, nggak pinter, nggak mungkin gajinya 15 juta. Pasti gajinya cuma 1 juta atau 2 juta.
Dan saya bilang ke Bapak Presiden, Bapak Presiden sehatnya mesti duluan daripada pintar.
Ini bukannya ini, saya suka bercanda sama Pak Nadiem. Masih sehat dulu Pak Nadiem.
Karena Pak Nadiem ngurusin pendidikan usia 4 tahun, 5 tahun.
Kalau Menteri Kesehatan ngurusin sebelum dia lahir 9 bulan kita udah urusin.
Jadi minus 9 bulan pun kita sudah urus gitu.
Jadi kita mesti duluan memang. Kita taruh juga, kita taruh di situ.
Ini mesti duluan, karena nggak mungkin masyarakatnya sehat.
Pinter nggak mungkin bisa 13.000. Aduh susah itu Pak dapat 2045 emas. Gitu.
Nah, kemudian kita jelaskan ke ini saya mengajak ke teman-teman sekalian.
Nah, kalau kita sudah ditugaskan Bapak Presiden untuk menjadi lebih sehat, gimana caranya?
Caranya please pastikan masyarakat kita tetap sehat, bukan mengobati orang sakit.
Karena dari dulu fokusnya kita banyak ngurusin mengobati orang sakit.
Posyandu diurusin, posyandunya bagus.
Itu kurang mendapatkan perhatian.
Lebih seksi yang mengobati orang sakit.
Dan saya bilang, saya sama Bapak Presiden terima kasih diajak meeting G7, G20.
Saya ketemu semua menteri, namanya Menteri Kesehatan, Health Minister.
Nggak pernah saya nemu yang namanya menteri kesakitan.
Atau menteri apa menyembuhkan orang sakit, nggak ada.
Jadi itu sebabnya memang tugasnya kita di sektor kesehatan.
Bukan mengobati orang sakit saja.
Dan untuk itu sekarang kita menyusun RPJMN.
Dan dalam penyusunan RPJMN ini kita ingin memasukkan konsep baru itu di dalam transformasi kesehatan.
Dengan mengajak partisipasi dari 514 kabupaten kota, 38 provinsi.
Bukan hanya kepala dinas kesehatannya Bapak Presiden, tapi di sini ada kepala Bappedanya.
Karena Bappedanya penting untuk terlibat.
Termasuk dirut-dirut RSUD kalau nggak salah ada 604, Pak.
Ini yang kita undang untuk datang dengan menjaga agar masyarakat kita tetap sehat.
Teman-teman nggak pernah lihat Bapak Presiden kita masuk rumah sakit kan?
Itu artinya Menteri Kesehatannya berhasil.
Kalau Pak Pram masuk rumah sakitnya karena kecelakaan sepeda.
Bukan tanggung jawab Menteri Kesehatan, itu tanggung jawab Menteri Transportasi.
Pak Pram juga sangat sehat.
Itu sebabnya Bapak Presiden kita tutup dengan.
Selain dengan teman-teman dari RSUD, dari daerah, kita ajak juga pihak swasta.
Karena belajar dari COVID, tidak mungkin kita lakukan ini eksklusif program Kementerian Kesehatan.
Tapi harus inklusif dengan semua sektor.
Tidak mungkin kita pendekatannya program, tapi pendekatannya harus gerakan.
Di mana semua social capital, kekuatan modal sosial yang dimiliki seluruh komponen bangsa.
Kita bisa rajut satu untuk membangun masyarakat yang sehat.
Set itu nggak mungkin bisa diurus oleh menterinya sendiri, sama seperti COVID.
Tapi kalau semua TNI, Polri, NU, Muhammadiyah, sampai seluruh ibu-ibu di rumah tangga sudah tahu gimana cara hidup sehat.
Dengan demikian mudah-mudahan mimpi.
Terima kasih sekali dan mohon arahannya Bapak Presiden.
Kepada semua teman-teman yang bergerak di bidang kesehatan kali ini.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.